Di sini kaki aja ini, pas dengkul sini, yang pada besut ininya, apa, celana. Yang penting saya
Masih sehat, saya bisa bantu dia. Dia cari dapat rezeki sedikit ya alhamdulillah, enggak dapat yang.
Apa-apa. Di usia senjanya, Panut masih setia dengan pekerjaan yang menghidupi ia dan keluarganya.
Selama puluhan tahun, yakni sebagai pedagang asongan. Sebelum berjualan, pagi ini pria berusia 71 tahun.
Itu terlebih dahulu membeli aneka barang di salah satu toko langganannya di Pasar Jatinegara, Jakarta.
Tak peduli panas terik atau hujan lebat, sejak pagi hingga malam menjelang, Abah Panut berjalan.
Kaki belasan kilometer. Berkeliling menjajakan dagangannya di sekitar Jatinegara sampai kawasan
Matraman. Sebetulnya Abah sempat menjadi pedagang asongan minuman yang menghasilkan rupiah lebih.
Banyak. Namun seiring bertambahnya usia, pundak, pinggang, dan kaki Abah lebih mudah sakit. Soalnya.
Kalau minuman itu kan kita berat ya, satu berat, kedua kali kita basah terus. Kan harus ada es.
Harus dingin kalau siang itu. Orang kalau orang minum kalau nggak dingin nggak mau.
Banyak kan. Ada juga yang minta yang nggak dingin, ada ya, jarang. Tapi banyakan kan orang dingin. Bila.
Nasib sedang berpihak padanya, sehari Abah bisa mengantongi untung bersih Rp100.000. Namun.
Pandemi yang membuat lebih sedikit orang beraktivitas di luar, Abah kini hanya mengantongi 30 sampai 50 ribu rupiah per
Hari. Parah sekarang itu. Kalau dulu istilahnya itu saya bilang kan dapat 100, 200 cepat ya. Kalau sekarang 50.
Aja susah banget. Ya, mulai saya kan bilang kan, bisa kita ngasih rumah, kadang-kadang.
Nggak bisa belanja, bisa belanja bisa nggak bisa ngasih rumah, gitu aja. Muter aja jadi.
Itu pun belum dipotong biaya naik angkot pulang pergi. Sehingga tak jarang ia menahan lapar.
Walau telah bekerja hingga hampir malam. Harga barang asongannya tak terlalu mahal. Lem, alat cukur sekali.
Pakai dan gunting kuku Abah jual seharga Rp5.000. Sementara tisu Rp3.000. Meskipun
Dagangannya sudah tergolong murah, terkadang ada yang menawar dagangannya dengan harga modal.
Kalau misalkan dia beli tisu kan saya bilang, tisu berapa bang? 3.000. Udah di 2.000.
Aja bilang gitu. Belum bisa, Bu, saya bilang gitu. Bilang gitu. Modalnya? Modalnya kan 2.000 dah. Kalau ngeteng ya.
Berjualan di kawasan yang ramai aktivitas lalu lalang kendaraan membuat Abah harus berhati-hati.
Senggol motor yang melintas. Pernah itu jatuh. Nah, itu kita udah kita istilahnya gimana ya, bandel.
Gitu ya, kita bandel. Kita nggak kita rasain lagi, langsung jatuh. Pernah sekali itu. Abah Panut.
Dan anak istrinya tinggal di rumah kontrakan sederhana di kawasan Pondok Gede, Bekasi, Jawa.
Barat. Abah dan sang istri dikaruniai seorang anak perempuan setelah 17 tahun menanti keturunan.
Namun anak semata wayangnya itu menghadap Sang Halik pada 2016 karena sakit tifus. Rumah sakit.
Dapat 10 hari anak saya meninggal di rumah sakit sini, ibu dan anak. Nggak ada yang bantu, nggak ada.
Yang nolongin. Ya dari saudara, emang saudara orang nggak punya semua ya. Udah saya tanggung jawab.
Sendiri sebisa-bisa saya ngurusin anak sakit, nyekolahin anak dua sampai selesai semua.
Saya pahit getirnya saya telan sendiri. Wanita yang juga bekerja sebagai asisten rumah tangga ini.
Kini hanya memiliki Abah untuk menemaninya dari hari ke hari. Setiap hari ia berdoa agar Abah diberi.
Keselamatan ketika mencari nafkah untuk keluarga. Ia masih trauma.
Karena Abah beberapa kali mengalami kecelakaan ketika dahulu berdagang menggunakan sepeda.
Terakhir jatuh di asrama haji. Itu ban sepeda katanya di atas. Dia itu digotkan got segini.
Dalam ya. Nih nyawanya kalau kayak kucing, seperti kucing, sama kucing kan nyawanya 9.
Ini nyawa cuma satu. Minta tolong, tolong katanya. Ditolongin juga sama orang lewat. Sepedanya.
Sampai bengkok. Abah Panut dan sang istri memiliki harapan senantiasa diberi kesehatan oleh Sang.
Maha Kuasa agar ia dan sang istri tercinta tetap bisa bekerja dan saling menjaga di hari tua mereka.
Rian Fernando, Dwi Agung Yuldiarto, Jakarta.